Tapi kalau dia bisa melewati malam ini, dia akan selamat.
Tapi kalau tidak,
Mas Wisnu, Amira koma, Mas. Ya Allah.
Yang sabar ya. Amira koma. Semua gara-gara saya.
Aku sudah muak dengan sandiwara kamu.
Kita semuanya sudah muak.
Utari, dengarkan saya.
Orang ini yang sudah menyebabkan Amira jadi begini.
Orang ini yang sudah bikin Amira jadi

Dia mau cuci tangan. Sok suci.
Benar.

Kamu bajingan, kamu jahat.
kamu mau cuci tangan
Sama anak saya tercinta kamu. Kamu majikan, kamu harus mati. Kamu majikan. Lepasin, lepasin.
Kenapa saya bisa begitu bodoh?
Kenapa saya bisa-bisanya mencelakai Amira seperti ini?
Saya nggak boleh punya pikiran kayak begitu.
Amira pasti selamat.
Dia gadis yang kuat.
Dia pasti bisa lalui semua ini.
Dia pasti selamat.
oh berapa ini kekuatan sama dia
Sepertinya.
Nggak ada lagi yang bisa kita lakukan sekarang.
Saya akan beritahukan keluarga.
Dokter, anak saya baik-baik aja.
Ibu yang sabar ya.
kenapa anak saya dokter
Bu, sepertinya saya harus jujur pada Ibu.
Kondisi anak ibu tidak begitu baik.
Tapi kalau dia bisa melewati malam ini, dia akan selamat.
Tapi kalau tidak,
Mas Wisnu, Amira koma, Mas.
ibu yang sabar
Amira koma.
Amira koma.
Amira, tunggu Tante ya.
Tante akan tengokin kamu sekarang.
Kamu sabar, Amira.
Tante akan ke sana.
Kak Lena, sini. Kak Lena, lepasin aku.
Kamu mau jengukin Amira, kan?
Benar kan dugaan saya?
Kalau kamu mau ke rumah sakit, jawab!
aku harus pergi
Aku kuat.
Terjadi sesuatu, Kak. Tadi aku dengar.
Aku nggak bisa bilang kalau aku dengar suara Amira.
Nanti Kak Malena makin bingung dan malah menduga yang bukan-bukan.
Dengar apa ini?
Aku tadi dengar.
Dengar berita buruk tentang Amira, Kak.
Udah Aini, kamu tidak usah bersandiwara.
Pokoknya saya tidak akan mengizinkan kamu pergi ke rumah sakit.
Titik. Saya tidak suka kamu mengkhianati Mas Prabu dengan perlakuan kamu ini.
Tapi aku harus pergi.
Enggak.
kak enggak boleh
Enggak.
Harus pergi. Apa-apaan ini?
Aini, kamu kenapa menangis?
Lihat si Amira.
Tadi ngerengek-ngerengek terus, Pa.
Dia memaksa pengen ke rumah sakit, ingin membesuk Amirah.
Anak mantan pacarnya itu kan sama saja mengkhianati Papa.
Bener kan? Mama melarang terus.
Tapi dia tidak mau dilarang. Untung Papa datang.
Aku mau jenguk Amira.
Tolong biarin aku pergi.
Gak ada malunya ya.
Supaya kamu diizinkan menengok Amira, mantan pacar kamu itu.
Gak ada otak, kamu tuh gak ada otak.
Jangan ikut campur urusan I ini.
Papa ini bagaimana sih?
Kayaknya udah gak punya harga diri nih Papa.
Jadi kamu bilang saya ini orang yang gak punya harga diri?
Mas.
Lancang.
Papa keterlaluan! Papa keterlaluan! Aini, lihat nih, gara-gara kamu saya selalu ditampar.
Saya bilang jangan ikut campur urusan ayah.
Aini, kalau kamu
jangan berpikir pikir sama siapa
Silakan kamu pergi saja.
Lihat dia.
kamu benar benar bikin saya kaget tadi

mungkin mau merasakan
Amira.
Bangun, ini ibu.
Apa yang ibu bisa lakukan supaya kamu sadar?
Ibu akan melakukan untuk kamu, Nak.
Tapi Mas Iksan, ya Allah, hatiku nggak rela.
Tapi masa sih aku harus memikirkan sakit hatiku?
Daripada kesembuhan Amira saat ini.
Amira, kenapa jadi seperti ini?
Kalau sampai Amira nggak tertolong.
Itu artinya semua gara-gara saya.
Saya membunuhnya dengan tangan saya.
Saya nggak mau mencelakai Amira.
Apalagi sampai membunuh Amira.
Saya tidak akan bisa memaafkan diri saya.
Kalau sampai Amira kenapa-napa gara-gara saya.
Saya lebih baik mati.
saya belanja jari
saya bikin warah angkat telinga
Sepertinya.
Bapak mengalami masalah yang sangat.
tujuan yang kecerahan

kenapa seperti angkup ray
ketika jejaknya menderita porodi